Wah, wah, gak habis-habis sepertinya nih masukin mie instan ke dalam kuali.
Sekilas, proses pembuatan mie di warung kopi ini mirip seperti bikin mie instan pada umumnya.
Tapi, mie instan di warung kopi di Jalan Haji Misbah, Kecamatan Medan Maimun ini menambahkan bumbu khas dari cabai merah, bawang, cengkeh, kayu manis hingga kapulaga.
Semua bumbu dimasukkan dan dicampur dengan bumbu dari mie instan seperti ini.
Mie sudah di dalam mangkok, sekarang masukkan telur setengah matang.
Terbayangkan nikmatnya?
Jangan lupa beri taburan bawang sebelum disajikan.
Buka 24 jam, dalam sehari warung kopi ini menghabiskan sedikitnya 1.600 bungkus mie instan.
Sajian mie yang bernama mie Bangladesh ini bahkan sangat terkenal di media sosial.
Bukan dimiliki oleh perantau dari Bangladesh, ternyata ini alasan penamaan Bangladesh di sajian yang mirip dengan mie nyemek ini.
Itu sebenarnya Bangladesh.
Singkatan dari orang tua bos.
Singkatan kepanjangannya berarti Bangla Desa Empe.
Meski warung kopi ini menyediakan aneka kuliner lain baik berbahan mie maupun nasi.
Kebanyakan pengunjung yang datang memesan mie Bangladesh yang dijual seharga Rp13.000 seporsi untuk ukuran reguler.
Jika berkunjung ke tempat ini, mie Bangladesh punya dua pilihan.
Satu yang biasa dan ini yang jumbo.
Selain diserbu pembeli dari Medan, para pengunjung dari luar kota juga ramai mencicipi kuliner viral ini.
Rasanya yang lezat dibarengi harga yang terjangkau membuat mie Bangladesh laris manis diserbu pengunjung.
Saya rasa ciri khasnya punya cita rasa tersendiri, Pak.
Karena mie Bangladesh ini bumbunya terasa, kaldunya juga cukup enak di lidah.
Ditambah lagi dengan minumannya yang khas seperti teh tarik ini, Pak ya.
Bagi pecinta kuliner mie, tempat ini bisa jadi referensi tempat kuliner Anda selanjutnya.
Apalagi sambil menyeruput teh tarik khas warkop ini.
Yang satu ini tak kalah populer.
Meskipun dijual di gerobak ala pedagang kaki lima di pinggir jalan, puluhan orang ramai mengantre memesan mie khas negeri Sakura, ramen.
Ya, baru dibuka sekitar 3 minggu, kedai yang berada di dekat Taman Puring, Kecamatan Kebayoran Baru ini viral di aplikasi TikTok.
Menurut pemilik kedai ini, resep ramen didapatkan berdasarkan hasil uji coba puluhan kali hingga mendapatkan rasa yang pas.

Kita lebih ke nuansa.
Dari negara Jepangnya, kayak aku pacar saya lagi suka banget sama ada yang vlogger Jepang yang suka nelusuri-nelusuri kayak buka-buka ramen gitu di Jepang.
Tapi mereka tuh bukanya di pinggir-pinggir jalan gitu, di pertokoan. Nah, dari situ inspirasi.
Ada dua varian menu yang dijual di kedai ini, yaitu ramen kuah dan ramen kering. Harganya sama-sama.
anda bisa tambahkan macam macam pilihan topping yang harganya murah
Anda bisa tambahkan macam-macam pilihan topping yang harganya murah.
Ada chicken katsu, odeng, chicken teriyaki, ada pula beef teriyaki.
Masing-masing topping ini dihargai 5.

Kalau dari tekstur mie-nya, kenyalnya pas. Dan ya sebenarnya rasa ramennya sama dengan ramen-ramen lainnya.
Cuma yang bikin ini lebih istimewa karena ini ramen kaki lima, jadi suasana makannya rame-rame dengan orang-orang antri duduk di pinggir jalan.
Ini tambah sedap.
Bagi Anda yang penasaran ingin mencicipi ramen ini harus rela antre ya.
Pembeli tak hanya datang dari ibu kota, bahkan dari Bekasi hingga Depok.
Mereka juga rela datang sebelum gerobak ini dibuka.
Dari TikTok ada yang nge-review gitu, terus kayak penasaran banget, pengen banget ke sini gitu.
Akhirnya ke sini deh sekarang kesampaiannya.
Kedai ramen ini buka mulai pukul 7.

Mau makan mie yang mana untuk menemani istirahat Anda nanti?
Mie Bangladesh atau ramen kaki Jepang?
Tim Liputan CNN Indonesia.